Terus khawatir. Pokoknya aku udah bilang semuanya baik-baik aja. Syukurlah kalau.
Gitu. Ya udah, kamu take care ya. Makasih, sayang.
Udah jangan kelamaan sekarang.
Buru ada orang lihat.
Ini kenapa masnya?
Teman saya ini punya penyakit darah rendah.
dia mau dibongkok rumah sakit
Tenang aja, Mas.
Aku masih kepikiran Angga deh.
Ada urusan apa ya dia sama Al?
Korban sudah sama kita, Bos.
Ini lagi di rumah, sayang.
Tadi katanya ada urusan.
Udah selesai urusannya?
Udah selesai, sayang.
Masalahnya udah selesai, udah clear semuanya.
Beneran gak ada apa-apa kan gak?
Perasaan aku masih nggak enak nih sampai sekarang.
Sayang, kamu bisa nggak sih percaya sama aku, calon suami kamu? Kenapa saya
Semuanya baik baik aja.
Kamu tuh perhatian banget sama aku terus khawatir.
Pokoknya aku udah bilang semuanya baik-baik aja.
Syukurlah kalau gitu.
Ya udah kamu take care ya.
Kamu juga ya, semangat prakteknya.
Sayang, sayang, bentar, bentar.
Ya ampun, gak.
Ini aku lagi ada di lobi rumah sakit.
Ya udah kalau gitu.
Angga udah di rumah.
Dan dia juga baik-baik aja.
Tapi kenapa perasaan aku masih nggak enak ya?
Semoga gak ada apa-apa lah.
Udah mau menikah aja.
Masih aja kayak begitu malu-malu.
Permisi.
Ada saya yang bisa bantu, Mbak?
Saya mau beli obat tidur.
Ada resep dokternya?
Tunggu sebentar ya, Mbak.
100.000, Mbak.
Saya sudah cek ke majalah couple.
Tapi sepertinya Pak Andre sudah menutup akses soal cover majalah.
Yang menggunakan model Ricky Alexander dan Elsa Anindita, Bu.
Saya cek database-nya pun data tersebut sudah dihapus, Bu.
Oke, begitu ya, Bu.
Kalau gitu saya bisa coba cari cara lain.
Makasih banyak ya, Bu, udah membantu saya.
Baik, Bu Jennifer, sama-sama, Bu.
Cara apa lagi ya?
Hai Joanna, maaf ya Oma telat.
It's okay, Oma, aku ditemani sama sahabat aku.
Ini namanya Rena.
Sudah lama banget kita nggak ketemu ya.
Kamu juga seperti yang dulu, awet muda.
Kenal sama omanya Juana?
Oh gitu, Oma.
Ingat kita muda dulu ya.
Sibuk ngurusin bisnis terus.
Sekarang kita udah nyantai.
Dan antar jemput cucu.

Dulu waktu muda aku sibuk dengan.
Kamu sibuk dengan perusahaan majalah kamu?
Iya, sekarang sudah dihandle dengan anakku semuanya.
Nggak sengaja kita ketemu di sini.
Iya, seneng ya.
Ternyata cucu kita temenan.
Oke, let's meet up lah kapan-kapan ya.
Boleh, boleh kita lunch and.
Afternoon tea, that's right. Oke, boleh, boleh, boleh ya. Kapan kita janji.
Oke, aku mau balik dulu.
Kebetulan lagi ada urusan sedikit.
Terima kasih udah nungguin cucu saya.
No problem, sama-sama ya.
Sampai ketemu lagi, oke?
Kita pulang dulu.
Mah, kita pulang yuk.
ya di sini
Apa dia datang ke cafe ini?
Handphonenya juga nggak aktif.
Cari ke mana ya?
Mungkin cuma cara ini.
Yang bisa membuat Nino menyesal dan merasa bersalah.
Karena udah gak percaya sama gue dan ngusir gue kayak gini.
Maaf, Mbak, lantainya masih basah.
Dikasih tahu malah nggak didengar.
Nanti jatuh malah nyalahin lagi.